Setelah itu si kotak ini nih nanti akan dipipihkan sampai seperti ini.
Ini yang menjadi pertanyaan dari netizen juga begitu ya.
Secara empirik kita pernah menguji.
Otomatis pada waktu yang cepat harus beralih profesi.
Sayap perjuangan politik mereka di bawah United Liberation Movement for West Papua, ULMWP.
Hal inilah yang menjadi kekhawatiran warga jika terjadi kedaruratan.
Namun, rumah yang dijanjikan bisa ia tempati pada Februari 2018 lalu.